Baik, dan kita akan langsung menuju ke gedung Kementerian Agama.
Kita mengikuti bagaimana pengumuman dan gelaran sidang isbat 1 Zulhijjah 1443 Hijriah.
Khususnya umat Islam di seluruh Indonesia dan teman-teman media.
Saya akan menyampaikan laporan penyelenggaraan sidang isbat penetapan awal Dzulhijjah 1443.
Hijriah 2022 Masehi yang baru saja kita akhiri.
Pada kesempatan yang baik ini saya ingin menyampaikan hasil sidang isbat tersebut.
Sidang isbat yang baru saja selesai dilaksanakan.
Diikuti oleh Ketua Komisi 8.
DPR RI, pejabat eselon 1 dan eselon.
ketua komisi delapan dpr ri kejabat eslon satu dan eslon dua
Dari BRIN, dari BIG, Badan Informasi Geospasial, dari Planetarium Jakarta.
Dan juga tentunya tim unifikasi kalender Hijriah Kementerian Agama.
Mereka sebagian yang hadir di sini.

Menjelang maghrib oleh Bapak Thomas Jamaluddin, salah seorang anggota tim unifikasi.
Kalender Hijriah Kementerian Agama Republik Indonesia yang menyampaikan bahwa ketinggian hilal di seluruh wilayah Indonesia pada posisi antara 0 derajat 52 menit sampai dengan 3 derajat 13 menit.
Dengan sudut elongasi 4,27 derajat sampai dengan 4,97 derajat.
Ini adalah posisi hilal berdasarkan hisab.
Suatu metode atau cara untuk mengetahui posisi ketinggian hilal.
Sehingga apakah dimungkinkan hilal itu bisa dilihat atau tidak.
Dan setelah maghrib sidang isbat baru kita mulai yang hasilnya akan kami sampaikan sebagai berikut.
Dalam melaksanakan sidang isbat, Kementerian Agama selalu menggunakan dua metode.
Yang selama ini menjadi bagian tidak terpisahkan satu dengan lainnya.
Yaitu metode hisab.
Dan dengan metode perhitungan, yang kedua metode ru'yah.
Atau dengan cara melihat langsung keberadaan hilal.
Metode hisab dan ru'yah bukanlah dua metode yang diperhadapkan atau saling dibenturkan.
Keduanya adalah metode yang saling melengkapi satu dengan yang lain.
Keduanya sama pentingnya karena seorang perukyah tentu dia harus.
Menguasai hisab, tanpa hisab dia tidak bisa meru'yah dengan baik.
Begitu juga hisab sebagai sebuah hal yang sifatnya informatif tentang posisi ketinggian hilal.
Lalu kemudian diruqyah.
Pemerintah sejak dulu melalui Kementerian Agama selalu menggunakan kedua metode tersebut.
Karena betapa pentingnya kedua metode ini saling melengkapi.
Satu dengan yang lain.
Informasi hitungan hisab telah dikonfirmasi dengan laporan sejumlah petugas Kementerian Agama.
Di daerah yang kita tempatkan tidak kurang di 86 titik ru'yah di 34 provinsi seluruh wilayah di tanah air.
Dari 86 titik, tidak ada satu yang melaporkan melihat hilal.
Yang dilaporkan oleh Direktur Urusan Agama Islam dan Pembinaan Syariah.
Oleh karenanya, dengan dua hal tersebut di atas,
Yaitu berdasarkan hisab posisi hilal seluruh wilayah Indonesia sudah di atas ufuk.
Akan tetapi belum memenuhi kriteria imkanur ru'yah, MABIMS.
Serta laporan hilal juga tidak terlihat.
Sehingga secara mufakat bahwa 1 Dzulhijjah tahun 1443 Hijriah jatuh pada hari Jumat tanggal 1 Juli 2022 Masehi.
Inilah sidang isbat yang baru saja kita laksanakan dan kita sepakati bersama.
Dan tentu kita berharap mudah-mudahan dengan hasil sidang isbat ini seluruh umat Islam Indonesia.
Dapat merayakan Idul Adha secara bersama-sama.
Mudah-mudahan ini adalah simbol cerminan kebersamaan umat Islam di Indonesia.
Kebersamaan ini mudah-mudahan menjadi wujud dari kebersamaan kita sebagai sesama anak bangsa.
Untuk juga menatap masa depan bangsa Indonesia yang lebih baik secara bersama-sama.
Demikian laporan sidang isbat.
Dan tentu kami sampaikan ucapan terima kasih kepada Bapak Ki Abdullah Jaidi.
Mewakili Majelis Ulama Indonesia.
Yang tentunya nanti kami juga mengharapkan tausiahnya.
Dan juga kepada Bapak Ketua Komisi 8, Bapak Yandri Susanto SPT, sebagai wakil rakyat kita.
Yang juga mewakili seluruh masyarakat Indonesia.
Kepada Bapak Abdullah Zaidi dipersilakan untuk menyampaikan sepatah dua patah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalatu wassalamu ala.
Yang kami hormati dan kami muliakan Bapak Wakil Menteri Agama.
Yang kami hormati, yang kami muliakan Ketua Komisi 8 DPR RI.
Dan dalam hal ini dari jajaran Kementerian Agama, Ditjen Kementerian Agama.
Dan saudara-saudara sekalian kaum muslimin seluruh tanah air.
Baru saja kita mendengarkan tadi keputusan Menteri Agama.
Yang dalam hal ini diwakili oleh Wakil Menteri Agama.
Berkenaan dengan jatuhnya 1 Dzulhijjah, yaitu pada tanggal 1 Juli.
Dan berarti Hari Raya Idul Adha akan jatuh pada tanggal 10 Dzulhijjah.
Berkenaan dengan tanggal 10 Dzulhijjah dan bertepatan juga.
Dengan tanggal 10 Juli.
Oleh sebab itu kita sama-sama mengetahui bahwa yang ada dalam kenyataan.
Ada perbedaan di dalam kita menyikapi Hari Raya Idul Adha.
Sementara saudara-saudara kita dari Muhammadiyah telah mengumumkan terlebih dahulu.
Tentang jatuhnya Hari Raya Idul Adha, yaitu pada tanggal 9 Juli.
Tentunya hal seperti ini adalah sesuatu yang biasa terjadi di tengah-tengah kita.
Adanya perbedaan. Tapi janganlah perbedaan itu sampai menjadikan kita perpecahan.
Tidak saling menghormati. Hendaknya kita saling menghormati adanya perbedaan itu.
Karena tentunya perbedaan itu pada silap permasalahan adanya wujudul hilal.
Dan adanya ru'yatul hilal yang kedua-duanya menggunakan hisab.
Hanya tergantung kepada ketinggian daripada hisab itu masing-masing.
Saudara-saudara sekalian, tentu di dalam benak kita kaum muslimin terjadi pertanyaan.
Kemudian kita ini kalau mau berpuasa.

Karena Arafah itu adanya di sana.
Sehingga kita menjadi bingung.
Kenapa kita harus bingung?
Kenapa kita harus bingung?
Kita ini dianjurkan puasa dari tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 9 Dzulhijjah.
Berarti kita kalau mau puasa pada hari Jumat.
Atau berpuasa hari Sabtunya masih dibolehkan.
Karena belum ditetapkan sebagai hari raya Idul Adha.
Dan terjadinya selisih itu.
Ikhtalaful ahli hisab, kalau terjadi perbedaan ahli hisab.
Maka fa'amrul hakim muta'. Maka putusan hakim dalam hal ini Menteri Agama.
Yang harus ditaati.
Tapi kita tidak melarang.
Saudara-saudara kita yang akan berhari raya pada tanggal 9 Juli ya.
Saudara-saudara kita dari Muhammadiyah atau lain-lainnya.
Tetapi marilah kita saling menghormati, saling menghargai.
Di antara kita atas perbedaan ini.
Sehingga tidak menjadikan perpecahan di tengah-tengah kita.
Intinya kami menghimbau.
Tentunya semangat Idul Adha ini.
Semangat hari raya kurban ini.
Inilah yang harus kita betul-betul wujudkan di dalam kehidupan kita.
Saudara-saudara kita fakir miskin menanti uluran tangan kita.
Saudara-saudara kita yang duafa menanti uluran tangan kita.
Marilah kita berlomba-lomba.
Dzulhijjah sampai hari raya Idul Adha.
Perbanyaklah amal soleh.
Perbanyaklah perbuatan-perbuatan baik.
Ya, di antaranya adalah berpuasa.
Dan melaksanakan amal-amal kebaikan yang lain.
Ini inti yang penting.
Di dalam kita mengisi.
Menjelang Hari Raya Idul Adha.
Dan Hari Raya Idul Adha itu sendiri.
Itulah harapan kami dalam rangka tetap kita menggalang persatuan dan kesatuan di tengah-tengah kehidupan kita.
Terutama menjaga kebersamaan kita di dalam membangun bangsa dan negara Republik Indonesia yang kita cintai ini.
Sekian, terima kasih atas segala perhatiannya.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa meridhai kita.
Merahmati kita dalam perjalanan.
Dan hidup kita selalu.